Kita awali dengan informasi pertama setelah teridentifikasi oleh tim DVI jenazah pilot Sriwijaya Air SJ182 Kapten Afwan.
Dimakamkan di pemakaman pahlawan Pondok Rajek Bogor dengan prosesi militer.
Sebelumnya almarhum disemayamkan di rumah duka di perumahan Bumi Cibinong Endah, Kecamatan Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Suasana duka menyelimuti keluarga serta kerabat saat jenazah Kapten Afwan, pilot Sriwijaya Air SJ180.
Yang jatuh di Kepulauan Seribu 9 Januari lalu dibawa ambulans menuju tempat peristirahatan terakhir.
Di Taman Makam Bahagia, Pondok Rajek, Bogor.
Istri dan kerabat almarhum menyaksikan langsung prosesi pemakaman yang diiringi upacara militer.
Sebelumnya, jenazah Kapten Afwan diserahkan kepada pihak keluarga di Rumah Sakit Polri Sabtu pagi.
Dan diantar ke rumah duka sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Sesampai di rumah duka, jenazah disemayamkan.
Selama 1 jam untuk kemudian disolatkan di masjid.
Kapten Afwan selama ini dikenal warga sekitar sebagai sosok lelaki baik dan taat beribadah.
Almarhum Afwan sering menjadi imam di Masjid Ad-Daulah yang merupakan masjid di tempat tinggalnya.
Menurut pihak Jasa Raharja, dari 8 korban meninggal dunia asal Jawa Barat,
Pihaknya telah memberikan santunan ke seluruh keluarga korban.
Besarnya santunan 50 juta rupiah sesuai ketentuan pemerintah.
Hal ini memang diatur oleh Undang-Undang Nomor 33 Tahun 64 tentang dana pertanggungan wajib kecelakaan penumpang.
Kapten Afwan berhasil teridentifikasi oleh tim DVI Polri pada Jumat kemarin.
Suasana duka menyelimuti keluarga yang ditinggalkan saat jenazah yang ditutupi bendera merah putih ini.
Memasuki mobil jenazah meninggalkan Rumah Sakit Polri.
Kapten Afwan meninggalkan satu istri dan tiga anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.